Bagaimana perkembangan terbarunya dari Singapura?
Kami sudah terhubung dengan rekan saya Ferdi Ilyas yang saat ini ada di Singapura.
Ferdi, kita sudah mendengar tadi bahwa Prabowo batal berkunjung atau mengunjungi atau menengok Ani Yudhoyono di Singapura.
Dan kita sudah tahu dalam sebuah peristiwa politik ada panggung depan, panggung belakang.
Panggung depannya sudah dijelaskan oleh Andre Rosiade tadi.
Ada informasi mengenai panggung belakang.
Apa yang terjadi sehingga Prabowo tiba-tiba saja batal mengunjungi Ani Yudhoyono di Singapura?

Batalnya kedatangan Prabowo Subianto, Capres 02 ini untuk menjenguk Ani Yudhoyono.
Dan juga mungkin sekaligus akan bertemu dengan Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono.
Saya tadi juga mencoba untuk mengorek-ngorek begitu untuk mencari lebih jelas apa alasan yang lebih spesifik.
Kenapa Prabowo memutuskan untuk mengunjungi pendukungnya yang ada di Aceh.
Sementara di jadwal sebelumnya Prabowo Subianto ini memang sudah diagendakan akan datang ke Singapura hari ini.
Dan memang ini tidak ada jawaban-jawaban yang cukup.
Mengembirakan kita begitu karena memang hanya soal reschedule agenda yang disampaikan dan juga.
Tidak ada alasan tertentu yang membuat kita bertanya tanya atau menjawab.
Rasa penasaran kita kenapa agenda ini tiba-tiba batal, karena memang.
Andre Rosiade sendiri, juri bicara dari BPN ini mengatakan bahwa.
Dia sendiri mengetahui perubahan jadwal atau pembatalan tersebut.
Setelah dia datang di Singapura pada hari Kamis kemarin.
Sehingga kemudian dia tidak mengetahui agenda agenda atau komunikasi yang terjalin.
Antara Partai Demokrat mungkin dengan Prabowo Subianto sendiri.
Sehingga tadi kita juga mencoba konfirmasi ke Sekjen Partai Demokrat, Hinca Panjaitan.
Dan juga ada Wasekjen Partai Demokrat Andi Arief.
Tadi juga tidak memberikan suara begitu, tidak menyampaikan alasan-alasan yang spesifik begitu.
Sehingga kemudian pertemuan pertemuan dua elit ini tidak bisa kita abadikan momennya.
Dan kita juga tidak menyangkal bahwa kemudian ada pertanyaan muncul di balik pembatalan tersebut.
Kalau kita lihat dari momentum momentum yang terjadi kemarin.
AHY dari Demokrat tentunya ini dari Komandan Kogasma.
Datang ke Istana Negara dan memang diundang oleh Presiden Jokowi untuk bersilaturahmi.
Tapi kemudian apakah ini yang menjadi penyebab batalnya Prabowo datang ke Singapura hari ini?
Untuk bertemu SBY atau menjenguk Ibu Ani Yudhoyono.
Ini juga yang tadi saya sampaikan, apakah kemudian quote and quote Prabowo Subianto ngambek begitu?
Tapi ini dibantah oleh Andre sendiri bahwa tidak ada ngambek begitu.
Tidak ada yang dikesalkan begitu dengan momentum momentum politik yang terjadi kemarin.
Sehingga kemudian ini hanya masalah agenda-agenda yang hanya ditekankan adalah masalah komunikasi antara kedua belah pihak.
Dan mengenai apakah reschedule atau pengagendaan ulang ini akan dilakukan dalam waktu dekat.
Tadi Andre Rosiade juga menyatakan tidak tahu akan ada pertemuan dalam waktu dekat.
Atau akan ada agenda atau schedule yang lebih lama.
Dari yang dijadwalkan hari ini tidak terkonfirmasi dengan begitu jelas, Budi.
Dan satu hal yang tadi juga kita sempat tanyakan kepada Andre.
Bahwa kemudian ada friksi atau ada riak-riak politik antara koalisi partai di 02 ini.
Tapi tadi juga cukup sekali lagi ditegaskan bahwa tidak ada guncangan.
Tidak ada perpecahan di partai koalisi.
Antara Demokrat yang sampai saat ini dengan status sebagai partai penyeimbang ini tadi dibantah.
Hubungan partai koalisi Demokrat dengan Partai Gerindra atau partai pengusung nol begitu.
Dan sampai hari ini bisa dikonfirmasi bahwa tidak ada keretakan dalam partai pengusung 02 ini.
Dan tadi juga kita juga memantau bahwa ada tokoh-tokoh bangsa yang juga datang.
Termasuk juga tadi ada tokoh seperti Mahfud MD dan juga.
Wiranto juga sempat datang mengunjungi Ani Yudhoyono.
Dan juga bertemu langsung dengan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono.
Kita akan update seperti apa kemudian.
Apakah juga masih banyak tamu tamu penting lainnya atau tokoh tokoh nasional yang datang?
Tapi yang jelas tadi dalam kedatangan tokoh tokoh nasional itu ada pesan untuk mengusung perdamaian bangsa ini.
Agar tidak terjadi perpecahan-perpecahan karena kemajumukan dan perbedaan pilihan politik.
Jangan lupa ada satu lagi tamu yang belum Anda sebutkan adalah.
Mantan Ibu Negara Sinta Nuria Wahid juga dikabarkan tadi berkunjung ke Singapura tadi ya, Ferdi.
Dan satu lagi Ferdi, yang menarik adalah kalau kita lihat konstelasi politik terakhir.
Dari informasi dan tentu saja selentingan Anda bergaul dengan beberapa elit Partai Demokrat di sana dalam beberapa hari terakhir.
Apakah betul sebenarnya SBY dan Partai Demokrat sebenarnya lebih setuju Prabowo percaya dengan hasil hitung cepat yang pertama?
Dan apakah betul juga SBY dan Partai Demokrat menyarankan Prabowo untuk tidak mematuhi rekomendasi dari Ijtima Ulama 3?
Yang ujung-ujungnya ada people power dan juga meminta KPU mendiskualifikasi Jokowi.
Mengenai hal ini memang tidak terkonfirmasi, Budi, tapi secara eksplisit kita bisa membaca bahwa kemudian.
Apa yang diinginkan oleh.
Koalisi partai pengusung Capres dan Cawapres 02 ini mengatakan bahwa mereka sepakat untuk menunggu bagaimana hasil dari penghitungan.
Oleh lembaga resmi yakni KPU yang akan dikeluarkan setelah rapat pleno pada tanggal 22 Mei 2019 mendatang.
Tadi saya juga menanyakan ini kepada Andre Rosiade, jurubicara Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi.
Juga mengatakan bahwa akan menunggu tanggal 22 Mei ini hasil penghitungan dari real count KPU.
saya juga menanyakan bahwa
Saya juga tidak mendapatkan konfirmasi begitu kepada Sekjen dan juga Wasekjen Demokrat yang tadi saya temui.
Cukup lama saya berbincang tapi tidak menyinggung masalah-masalah tentang hal yang tadi Anda tanyakan.
Sehingga kemudian memang agak sulit begitu untuk menerka apakah kemudian rekomendasi-rekomendasi atau himbauan.
Atau apa yang disampaikan oleh SBY kepada Prabowo Subianto tentang hasil hitung cepat dan juga gerakan People Power ini.
Bisa terkonfirmasi ke Prabowo.
Tapi kita membaca bahwa.
Nasional tadi yang datang, ada pesan-pesan perdamaian begitu, atau sebuah hal yang
Kita ingin menyatukan semua perbedaan itu dengan metode.
Ataupun dengan cara-cara duduk.
University Hospital. Bahwa kemudian
Apa pun perbedaan, apa pun perselisihan.
Pendapat baik yang fundamental.
Sekalipun ini juga sebenarnya harus.
Diselesaikan dengan secara musyawarah.
Duduk bersama dan dicarikan.
Solusinya, karena memang dengan begitu.
Cara-cara seperti itu adalah.
Cara-cara seorang negarawan.
Atau tokoh untuk bisa menyelesaikan.
Apa pun persoalan persoalan bangsa ini.
Tidak hanya persoalan-persoalan tentang
Pemilu 5 tahunan yang memang setiap 5 tahun.
Kita gelar, tapi juga persoalan-persoalan.
Politik atau perbedaan perbedaan.
Pilihan atau preferensi.
Politik tertentu ataupun juga.
Tentang hasil hitung.
Cepat yang juga masih jadi perdebatan.
Dan kecurangan-kecurangan dari pemilu.
Ini semua dikembalikan ke mekanisme negara.
Bahwa kemudian ada lembaga resmi.
Yang ditunjuk untuk mengatur.
Semua ini dan semua.
Membawa kepala dingin begitu.
Tidak terpancing dan tidak terprovokasi.
Tadi saya juga sempat ingin menanyakan.
Menko Polhukam Wiranto, tapi.
Wiranto tidak bersedia untuk menjawab.
Tentang persoalan persoalan yang.
Saat ini terjadi sehingga kemudian.
Ini hanya disampaikan oleh.
Tokoh-tokoh nasional yang tadi, yang hari ini.
Datang bertemu dengan SBY.
Dan saya pikir ini memang cukup.
Membawa representasi bahwa.
Yang diinginkan oleh semua pihak.
Adalah kedamaian, tidak ada yang namanya.
People power, tidak ada juga namanya.
Melakukan gerakan dengan eskalasi.
Besar begitu ini tentu bisa dicegah.
Kalau memang kita semua bisa menyelesaikan.
Ini dengan kepala dingin dan duduk bersama.
Untuk bermusyawarah begitu, Budi.
Baik, terima kasih.
Ferdi atas informasi Anda.
Kita akan lihat apakah.
Panggung depan dan panggung belakangnya yang.
Selama ini beredar itu akan nyambung.
Nanti di kemudian hari atau memang betul-betul.
Ya beda, panggung depannya beda.
Panggung belakangnya beda juga. Terima kasih, Ferdi.
Atas informasi dan.
Informasinya dari Singapura.